Momen Lebaran tak lengkap rasanya jika tidak ditemani aneka menu makanan khas Hari Raya Idul Fitri. Salah satunya seperti opor ayam dan ketupat.
Hal ini juga menjadi peluang bagi penyedia jasa layanan catering untuk menghadirkan menu Lebaran sampai ke rumah pelanggan. Meski terjadi penurunan omset hingga 40% dari Lebaran tahun lalu,
Salah seorang pengusaha catering mengungkapkan, ia masih menerima pesanan hingga lebih dari 100 porsi paket ketupat Lebaran. Sampai ke Bogor karena kondisinya kan belum PSBB.
Jadi saya bisa nerima sampai 500 porsi.
Kalau misalnya ada pemesanan.
Bahkan ada yang, karena kan halal bihalal ya.
Biasa orang halal bihalal pasti banyak gitu pesennya.
Nah, tapi setelah pandemi ini ya saya batasi.
Hanya di kisaran Jadetabek berarti ya.
Jakarta, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Karena memang PSBB tersebut gitu.
Tapi ya sebenarnya penurunannya sih nggak terlalu signifikan gitu.
Memanfaatkan sosial media menjadi kunci utama.
Untuk memasarkan produk di tengah adanya wabah COVID-19.
Seperti pemilik usaha Mamosa Catering Astrid.
Setelah memanfaatkan sosial media.
Ia juga membagi tim penjualan di beberapa titik.
Untuk memudahkan konsumen menerima pesanan.
Tim penjualan yang berada dari tempat yang berbeda-beda ini.
Memudahkan kami untuk mengambil pesanan.
Dan juga memudahkan kami untuk menargetkan pasar yang berbeda-beda.
Seperti misalkan contohnya di Bintaro.
Kami fokus kepada konsumen penghuni yang tinggal di area perumahan.
Sementara itu kalau di Pancoran
Kita bisa menargetkan konsumen yang tinggal di daerah apartemen.
Yang tentunya memiliki kebutuhan-kebutuhan yang berbeda.
Ketupat dan opor ayam yang sudah menjadi tradisi Lebaran.
Membuat konsumen memilih untuk memesan layanan catering online.
Agar dapat mengobati kerinduan.
Apalagi bagi pendatang yang tidak dapat pulang ke kampung halaman.
Memang biasanya sih tradisi memang ketupat setiap tahun ada.
Emang dari lahir sih itu tradisi udah ada gitu kan.
Ketupat, terus sayur pepaya.
Kebetulan mama besar dan gede di Jakarta gitu kan.
Jadi opor, opor ayam, rendang, ketupat sayur.
Itu pasti ada menunya di Lebaran.
Jadi begitu nggak bisa mudik, itu sih yang paling dikangenin.
Jadi mau nggak mau pesan gitu akhirnya.
Layanan catering online ini bisa menjadi alternatif untuk Anda.
Yang ingin menikmati menu khas Lebaran di tengah penerapan PSBB di ibu kota.
Vinanda Rahma, Dwi Prasetyo, Jakarta.